Terus rencana Ai Ai sekarang apa?
Ai mau fokus ngurusin biro jasa kita aja, Bun Bun.
Nyari obyekan gitu.
Ai Ai harus lebih giat lagi cari objekannya.
Si Purnomo ke mana ya, Tis?
Gak tahu, Jak.
Iya, gua kangen sama dia.
Dari kemarin gue mikirin dia banget.
Sampai semalam kebawa tidur.
Abek mau mimpi.
Cari sarapan yuk.
Aku pengen makan.
Sendiri aja ya. Banyak kok yang jual deket sini.
Kamu mau nitip apa?
Iya, beliin bubur kacang hijau aja deh.
Mau beli ketoprak, Mas?
Di sini yang jualan di mana ya?
Gue anterin yuk.
Emang yang jualan jauh?
Nggak begitu jauh sih.
Tapi kalau pakai motor kan cepet.
Oh, ya udah, makasih ya. Iya.
Ai Ai kenapa? Mikirin soal rendang Bu Nurmala lagi.
Iya bun bun, Ae masih gak enak sama mereka.
Ai Ai, beliin Nia TV yang bisa muter film ya.
Kan kita udah punya TV.

Nggak bisa muter film.
DVD player itu apa?
Kamu hari ini nggak kerja?
Iya. Udah lama kenal.
Awas!
Kamu gak kenapa-kenapa.
Makanya bawa motor lihat-lihat dong.
Terus rencana Ai Ai sekarang apa?
Ai mau fokus ngurusin biro jasa kita aja, Bun Bun.
Nyari obyekan gitu.
Ai Ai harus lebih giat lagi cari objekannya.
Ai, ai, kapan nih yang dibeliin DVD playernya?
Nanti Ai beliin ya.
Sekarang Nia temenin Bunda dulu ke rumah Bu Nurmala. Yuk.
Ayai, pergi dulu ya.
Heran gua, belakangan ini tempat mangkal kita sepi banget ya.
Jangan ngeluh, Man. Jauh rejeki.
Lu aja yang kagak ngeluh kagak ada yang beli.
Mas, ketopraknya satu, pedesnya sedang ya.
Alah, lu juga, Det. Kagak ngeluh, kagak ada yang beli juga.
Mas, bubur kacang hijaunya satu pakai ketan hitam ya?
Saya nggak suka.

Mbak Isah baru datang juga, Mbak.
Iya, Mbak Surti.
Tante Surti di rumah punya TV nggak?
Nia juga nggak punya.
Tapi Ai Ai.
Mau beliin buat Nia.
Sudah lama ya nunggunya?
Iya, nggak apa-apa, Bu Nur.
Sama-sama. Hehehe.
Sama-sama.
Man, cewek yang barusan dia ngontrak di kontrakan babe gue tuh.
Udah nikah, Det?
Udah punya pacar belum?
Eh, kalau belum punya pacar situ mau ngapain?
Ya kali aja dia suka sama gua, Ndro.
Man, situ tadi pagi ngaca nggak sih?
Pantes nggak nyadar sama tampang sendiri.
Kan tadi gue yang nawarin.
Gue boleh minta nomor handphone kamu ya?
Kamu butuh ojek.
Biar gampang hubunginnya.
Oh, boleh, boleh.
Citra miss call ya.
Aku dibagi juga dong nomor HP.
Tukang ojek yang dua lagi.
Ya buat pesan ojek sama mereka lah.
Nanti kalau perlu sama mereka.
oh gitu ya